Terima kasih Anda masih bersama kami. Menteri Luar Negeri Australia Julie Bishop berkunjung ke Surabaya.
Selain mengunjungi sekolah program pertukaran pelajar, rencananya ia pun akan meresmikan kantor Konsulat Jenderal Australia di Surabaya.
Minggu pagi, Menteri Luar Negeri Australia Julie Bishop mendatangi salah satu sekolah yang masuk pada program Bridge.
Kedatangannya yang pertama kali ini juga dimaksudkan untuk memperkuat hubungan pendidikan antara Indonesia-Australia.
Selanjutnya ia akan meresmikan kantor Konsulat Jenderal Australia di Surabaya yang sudah beroperasi sejak September 2017 lalu.